Inilah video amatir yang viral di media sosial saat owner InvestYuk bernama SA diamankan polisi.
Pada acara seminar dengan para member di sebuah kafe di Kabupaten Lamongan pada Minggu petang.
Terduga pelaku asal Desa Tambak Ploso, Kecamatan Turi, Lamongan ini diamankan.
Petugas lantaran hendak dikeroyok oleh para member InvestYuk. Pada saat seminar berlangsung, para
Member atau korban didominasi ibu-ibu terlihat kesal meneriaki terduga pelaku dengan kata-kata.
Kotor. Bahkan hendak menghajarnya lantaran uang investasi yang dijanjikan tidak kunjung cair.
Atas kejadian itu, dua orang member melaporkan kasus dugaan penipuan investasi bodong tersebut.
Dalam laporannya, dua pelapor mengaku rugi 4 miliar rupiah. Dari uang modal investasi,
Kayak tadi sesuai yang itu, nggak bisa jelasin juga.
Profitnya 50%. Sementara Kapolres Lamongan AKBP Miko Indrayana saat dikonfirmasi Senin siang mengatakan
Pihak kepolisian telah mengamankan satu orang yang berperan sebagai owner InvestU. Selain itu,
Petugas juga meminta keterangan sejumlah saksi atas kasus tersebut. Telah menerima dua laporan.
Laporan polisi dari masyarakat yang menyampaikan bahwa merasa dirugikan oleh yang bersangkutan senilai 1,5 M dan 2,5 miliar.
Tentu saja bahwa modusnya nanti penipuan seperti apa, inilah yang nanti akan kita gali.
Dan hasilnya mungkin akan segera kita.
Hingga Senin siang, perempuan berusia 21 tahun owner InvestYuk masih dalam pemeriksaan petugas.
Petugas meyakini masih banyak korban investasi bodong yang belum melapor.
Terkait dengan adanya beberapa kasus investasi bodong yang belum terselesaikan.
Forum Indonesia Adil mengadakan diskusi dengan tema kasus investasi bodong tanggung jawab pemerintah yang dihadiri oleh OJK, Polri,
PPATK, dan para korban investasi bodong pada Senin malam di salah satu hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Jadi kita mau agar kasus-kasus investasi bodong seperti Indosurya, agar Henry Surya itu ditahan.
Karena mereka sudah menyebabkan banyaknya korban di sini.
Sudah ada yang sakit, sudah ada yang meninggal, bahkan ada yang gantung diri itu di Sumatera.
Jadi tolong ini menjadi perhatian pemerintah. Ya.
Dalam hal ini, para korban investasi bodong berharap.
Kepada pemerintah Indonesia bisa cepat menyelesaikan kasus investasi bodong ini.
Dan memberikan hukuman seberat-beratnya kepada para pelaku.
Tim Liputan, CNN Indonesia.